Kawasan Pasar Tanah Abang adalah salah satu lokasi yang terkena dampak pemberlakuan PSBB.
Meski gedung Pasar Tanah Abang ditutup total, sejumlah pedagang tetap memaksa membuka lapak di sepanjang trotoar di depan gedung F Pasar Tanah Abang.
Mereka mengaku terpaksa berjualan di tengah pandemi COVID-19 karena harus bekerja agar mendapatkan penghasilan.
Harus dagang, karena apa?
Sehari-hari kita untuk jajan anak-anak itu siapa?
Kalau dia ngucurin per minggu atau per bulannya, itu baru kita nggak mau keluar rumah.
Cuman kalau dia mencukupin, kita udah dalam rumah aja.
Ini udah nggak cukupin, gimana kita mau bergerak?
Sementara itu di Pasar Ikan Jatinegara, Jakarta Timur juga masih banyak warga yang mengabaikan anjuran physical distancing atau menjaga jarak fisik.
Di Pasar Kemuning atau yang lebih dikenal dengan Pasar Ikan.
Aktivitas jual beli cenderung berjalan normal. Kerumunan dengan lebih dari 5 orang atau batas yang ditoleransi dalam Pergub mengenai PSBB pun tak diindahkan. Hal serupa juga terjadi di Pasar Cipulir, Jakarta Selatan. Namun

Juga mendirikan posko penjagaan di Pasar Cipulir sebagai bentuk pencegahan agar para pedagang tidak kembali berjualan. Kabid Humas Polda.
Jaya Kombes Yusri Yunus mengatakan aparat mengutamakan persuasi dan edukasi kepada masyarakat. Sanksi hukum adalah jalan terakhir untuk penindakan pelanggaran PSBB. Ada memang dalam pasal 27 di peraturan gubernur menyatakan bahwa memang ada sanksi yang bisa diberlakukan. Dasarnya menggunakan sanksi adalah Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2020 tentang karantina kesehatan. Tapi itu bagi kami ada jalan terakhir. Masyarakat.
Ini jangan lagi kita bebankan lagi. Tapi yang kita mengharapkan adalah bagaimana caranya mendisiplinkan masyarakat, bagaimana cara menyadarkan masyarakat sadar diri sendiri. Hingga hari ke-10, kepolisian sudah mengeluarkan lebih dari 18.000 surat teguran bagi pelanggar PSBB. Tim Liputan, CNN Indonesia.